Wakil Menteri Kesehatan Dante Saxono mengatakan,
Usaha untuk menekan angka stunting anak dari 21,6% di tahun 2020.
Menjadi 17,8% tahun 2023 cukup menantang dan tidak sederhana.
Pendekatan spesifik berkaitan dengan tadi.
Pemberian makanan tambahan pada anak-anak.
Kemudian mencegah anak-anak menjadi sakit dan sebagainya.
Sedangkan pencegahan sensitif itu berkaitan dengan faktor-faktor yang ada di lingkungan daerah setempat.
Misalnya kemiskinan, misalnya sanitasi yang baik.
Kemudian misalnya masalah budaya di setempat dan sebagainya.
Dalam kesempatan yang sama, Deputi Bidang Advokasi
Penggerakan dan Informasi BKKBN Sukaryo Teguh menambahkan.
Berdasarkan catatan BKKBN,
Ribu personel berbasis relawan dengan 200 ribu tim pendamping keluarga.
Membantu penanganan stunting.
Tugasnya memberikan pendampingan dalam konteks penyuluhan.
Kemudian juga memfasilitasi.
Ya, mengantarlah keluarga-keluarga yang risiko tinggi satu.
Untuk mendapatkan pelayanan yang diberikan pemerintah.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mengatakan.
Gotong royong dalam penanganan stunting menjadi kunci keberhasilan. 1923 dan
Ini bukan karena wali kotanya.
Tapi karena warga yang betul-betul bisa merubah mindsetnya.
Bahwa cinta kota ini adalah kewajiban.
Setiap umat manusia yang ada di kota Surabaya.
Menurut Cici Sri Rejeki, pemerhati stunting Kota Surabaya.
Bahwa selain melakukan sosialisasi,
Edukasi terkait pencegahan stunting sejak dini dan pemberian asupan makanan.
Membuat warga senang dan lebih hati-hati dalam memberikan makanan pada anaknya.
Dan ini sangat berkorelasi dengan tiga hal yang sangat mendukung.
Untuk percepatan penurunan stunting.
Yaitu mulai dari pola asuhnya dari keluarga sendiri.
Kemudian pola makan.
Pola makan jadi harus juga dilihat.
Tidak hanya anak itu kemudian diberi makan.
Tapi tidak dengan layanan yang hangat dari keluarga itu juga sangat mendukung.
Jadi itu parenting.
Dan yang terakhir adalah pola sanitasi yang ada di rumahnya juga.
BKKBN menyatakan saat ini terdapat 13,2 juta keluarga berisiko tinggi stunting di Indonesia.
Di antaranya ibu hamil usia terlalu muda, terlalu tua,
Frekuensi hamil tinggi, dan pasangan usia subur yang tidak melakukan KB.
Serta keluarga dengan bayi di bawah 3 dan 5 tahun yang tinggal di lingkungan kurang sehat.
Agung Happy, Jakarta.